Ngapain kamu tidur di sini?
Hah? Punya kamar sendiri malah tidur di sini?
Ma, biarkan Kakak Alika tidur di sini, Ma.
Kenzo sayang, kan ada mama.
Biar mama yang temenin Kenzo ya.
Gak perlu Kakak Alika.
Kenzo, kamu gak boleh kayak gitu.
Kamu harus nurut sama mama, ya.
Biar mama yang temenin kamu. Ya sayang.
Kenapa masih di sini?
dulu dulu nanti kalau misalnya ada apa apa gimana
Sayang, ini aku berhenti dulu. Gavin? Lepasin gua!
Kalian pikir kalian bisa melarikan diri?
Davin, Cynthia, kalian tahu?
Kalau anak buah gua.
Tersebar di seluruh wilayah ini.
Gue gak mau dengar seluruh alasan lo.
Lo harus bayar seluruh utang lo.
Gue cuma ngutang 500 juta.
Bukan 1,5 miliar. Diam.
Lu gak usah pura-pura lupa.
Gue udah ingatin ke lo.
Kalau utang-utang lu bisa bertambah 3 kali lipat.
Foto pernikahan kalian.
Sudah gue bingkai.
Itu indah sekali.
Kalau kalian sudah lunasi seluruh utang kalian.
Gue udah nikah.
Kalian pikir gue
Kalau kalian sudah menikah,
Sebelum Cynthia menikah dengan laki-laki kaya itu.
Jadi ingat baik-baik.
Kalau kalian belum bayar utang kalian itu.
Gue akan bocorin pernikahan kalian.
Setelah itu dia akan mendepak lo dari rumahnya.
Karena lu udah melakukan poliandri, Cynthia.
Ya ampun, ya ampun. Ayo Gavin, bangun yuk.
Mama heran deh.
Kenapa sih susah banget melupakan Bella?
Bella udah apa sih?
Berbuat apa sampai Afif?
Seperti itu bingung banget.
Tetap aja Afif.
Mempertahankan supaya Bella itu mendapat warisan.
Padahal Bella sudah menyerahkan warisannya buat kita.
Apa sih Afif?
Ma, dari tadi Mama nyebut-nyebut terus nama Bella.
Sebenarnya Bella itu siapa sih, Ma?
Untunglah kamu gak inget siapa tuh Bella. Udah gak usah diinget-inget lah.
Udah, udah, udah, udah.
Kamu bukan bantuin mama, malah menambah pusing mama.
Hah, bingung mama jadi gimana nih caranya ya? Kok tetep aja Afif tuh.
Mau ngapain kamu deket-deket?
Aku punya kejutan buat kamu.
Duduk dulu deh. Yuk.
Aku siapin semua ini.
Kalau kamu ingat, dulu kita sering banget piknik kayak gini.
Tapi sekarang nggak usah jauh-jauh buat piknik. Di sini juga bisa kan?
Yang penting kita berdua.
Nih, Raina, aku udah siapin semuanya.
Dulu waktu kita piknik, aku selalu siapin masakan yang kamu suka.
Semuanya aku siapin makanannya.
Dan kamu selalu belain aku.
Walaupun adik kamu menentang aku.
Afif itu gak suka loh sama aku.
Tapi kamu gak pernah peduli.
Kamu selalu belain aku, Raina.
Sekarang tugas kakak itu melindungi Mama Sylvia. Aku
Tahu kakak gak bisa melawan semua.
Tapi yang
rida itu ketinggalan
Sayang, kamu kenapa?
Maaf, kepala aku sakit banget.
Aduh. Sakit banget kepala aku ya Allah.
Siapa perempuan itu?
Kenapa wajahnya kebayang-kebayang terus di pikiran aku?
Ma, jangan disuntik aku, Ma. Ma.
Ma, jangan suntik aku, Ma. Ma.
Dah, gak usah takut.
Pah, biar Alika aja temenin Kenzo di sini.
Kasian dia, nanti Kenzo ketakutan lagi.
Temenin adiknya.
Selamat tidur, sayang.
Aku tadi dengar dia teriak-teriak.
Dia kayaknya mimpi buruk, Mbak.
Mimpi buruk. Gak biasanya Kenzo mimpi buruk.
Biasanya malah dia tidur tuh nyenyak sampai pagi loh.
Apa mungkin dia trauma ya, Reno?
Bisa jadi, tapi trauma sama apa?
Apa yang Afif rencanakan?
Kenapa tadi dia bilang kalau dia mau ketemu sama Bella?
Lagi mikirin apa?
Oh, enggak, bukan.
Ini anak ngapain tidur di sini?
Ngapain kamu tidur di sini? Ayo bangun.
Hah? Punya kamar sendiri malah tidur di sini? Sana pergi.
Biar mama yang temenin Kenzo ya.
Gak perlu Kakak Alika.
Kenzo, kamu gak boleh kayak gitu.
Kamu harus nurut sama mama, ya.
Biar mama yang temenin kamu. Ya sayang.
Heh, Alika, kenapa masih di sini?
Bukannya pergi ke kamar sendiri.
Aku tuh di sini karena aku kasihan sama Kenzo.
Pakai jawab lagi.
Heh, ngelawan kamu sama tante ya.
Ngomongnya anak kecil.
Kalau Alika tahu rencanaku, dia bisa menghancurkan semuanya.
Dan dia bilang ke Reno.
Aku nggak mau itu terjadi sebelum tujuanku tercapai.
Sampai jumpa lagi.
kan kaya itu cohen